Akhirnya, aku berhasil mendapatkan darah suci Kian Santang.
Akhirnya, aku berhasil mendapatkan darah suci Kian Santang.
Mau lari ke mana?
Serahkan darah suci itu padaku.
Darah suci ini milikku.
Kau pikir mudah memiliki darah suci?
Serahkan darah suci itu.
Atau kau akan aku habisi.
Aku tidak takut padamu, Nyi Rompang.
Aku tidak apa-apa ya.
Jangan cemaskan aku.
Gusti Prabu pasti bisa mengatasi semua ini.
Tidak, Kakanda Prabu tidak akan sanggup melakukan ini semua.
Dia sudah menyerap kekuatan kita berdua.
Dia tidak akan bisa terkalahkan.
Kakanda Prabu tidak akan bisa mengalahkannya.
Dia sangat kuat.
Kakanda pergi dari sini.
Aku sudah bilang padamu.
Aku akan berikan kehormatan padamu.
Bersama putra dan putrimu.
Selamat jalan, Siliwangi.
Dan sampaikan salamku untuk Dewata Agung.
aku tidak sanggup

Aku tidak sanggup untuk memilih di antara kalian.
Aku tidak tega meninggalkan.
Dinda Subanglarang.
Namun keadaan putra putri kita.
Sekarang dalam keadaan terluka.
Dinda Subanglarang.
Kanda terpaksa meninggalkan.
Kanda akan mengobati putra putri kita terlebih dahulu.
Terima kasih, Kanda Prabu.
Terima kasih sudah mendengarkanku.
Gusti Ratu Subang Larang.
Benar-benar tulus mencintai keluarganya.
Ia tidak peduli keadaan dirinya di sini.
Asalkan putra putrinya dan Gusti Prabu selamat.
Kita pergi dari sini.
Dan Gusti Prabu Siliwangi.
Dalam keadaan selamat.
Sebaiknya kita pergi.
Kau bisa saja lari.
Tapi aku bisa menghancurkan istanamu, Siliwangi.
Dan aku bisa membuat anak dan istrimu mati.
Di reruntuhan istanamu.
Seperti yang pernah kau lakukan.
Kepada istana gagak hitamku.
Dan kepada anak dan istriku.
kau bisa saja lari

Aku akan mentaskan dendamku padamu hari ini.
Ah! Ah!
Aku
kau bisa saja lari

kau bisa saja lari
Tahanlah putriku. Percayalah, Yang Maha Kuasa akan menolong kita.
Akan menyalurkan hawa murni untukmu.
Terima kasih, Ayahanda.
Ayahanda akan lakukan apa pun.
Kau akan selamat.
Lihatlah, Ayahanda.